Demi menghindari kerumunan pada saat perayaan Hari Idul Fitri.
Pemprov DKI Jakarta menutup sementara aktivitas ziarah di tempat pemakaman umum pada 12 hingga 16 Mei mendatang.
Jelang penutupan tempat ziarah, sejumlah warga memilih untuk berziarah lebih awal.
Provinsi DKI Jakarta resmi menutup 82 tempat pemakaman umum atau TPU yang berada di ibu kota. TPU Karet Bivak Tanah Abang Jakarta Pusat adalah
Salah satu TPU yang ditutup mulai besok. Penutupan ini dilakukan untuk menghindari terjadinya kerumunan yang bisa menyebabkan virus corona. Kendati begitu, penutupan hanya dilakukan untuk kegiatan ziarah, sedangkan penguburan jenazah tetap bisa dilakukan. Penutupan ini hanya untuk ziarah makam dan pelayanan IPTM. Tapi kalau untuk pelayanan makam atau penguburan itu tetap kami buka. Selama ditutup, petugas keamanan makam dan Satpol PP akan menjaga ketat area makam.